Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Sini, Nak. Sini. Ibu. Ibu, ayah tolong Hah, kok melamun? Hmm? Sedih. Ada di sini. Ibu harus menunggu di
Luar, kami sedang melakukan tindakan medis. Dokter, biarkan saya di
Saya ibunya. Saya harus menemani anak saya, dokter.
Tapi ini ruangan khusus untuk pasien dan juga tenaga medis.
Jadi kami mohon Ibu tunggu di luar.
Dokter pernah mengalami posisi seperti saya.
Anaknya dokter lagi mengalami krisis, tapi dokter tidak boleh menemaninya, ya.
Dia harus berjuang sendirian.
Pernah dokter mengalami seperti itu, dokter?
Gak pernah kan?
Kalau begitu izinkan saya masuk, dokter.
Izinkan saya di sini menemani anak saya.
Kalau terjadi apa-apa sama anak saya, dokter mau menebus dosa itu?
lalu sudah agricot tegas telam ini
Amira, Amira, Amira, ini ibu, nak.
Kamu jangan tinggalin ibu ya, nak.
Kamu jangan pernah tinggalin ibu.
Pengen melihat kamu bahagia, nak.
Pengen lihat kamu bahagia, kamu menikah.
Jangan pernah tinggalin ibu ya. Jangan pernah tinggalin ibu.
Amira.
Amira, kamu harus
Amira, kamu bertahan.
Mas Iksan.
Ngapain sih kamu masuk sini, ha? Ini semuanya gara-gara kamu.
Gara-gara dengerin suara kamu jadi Amira krisis seperti ini nih.
Dokter Tari, mohon, saya mohon.
Saya khawatir sama Amira. Biar saya di sini.
Untuk apa kamu khawatir sama anak? Untuk apa kamu khawatir sama dia? Dia bukan anak kamu. Dok, tahan, sayang. Dok, gimana?
Anak saya, Suster. Selamatkan anak saya.
Tapi saya harap Bapak dan Ibu.
Tunggu di sini ya, Bu.
Tuh lihat kan?
Semua ini gara-gara kamu.
Ngapain sih kamu masuk?
Gara-gara dengerin suara kamu.
Amira tuh kan jadi drop.
Amira juga anak saya.
Saya sayang sama dia, saya ingin dia sembuh.
Bukan, bukan. Kamu bukan ayahnya.
Ayahnya Amira sudah meninggal.
Kamu tuh jangan selalu menganggap ya.
Kalau diri kamu itu Mas Iksan.
Kalau kamu Mas Iksan.
Gak mungkin kan? Gak mungkin kamu masuk.
Tadi Amira jadi tambah drop.
Kamu tuh sadar, sadar kamu tuh bukan siapa-siapanya kami.
Kita bertengkar terus.
Lebih baik kita berdua berdoa sama Allah.
Supaya Allah nyembuhin anak kita.
Kita berdoa sama-sama untuk Amira.
Saya yakin Allah akan mengabulkan doa kita.
Dok, jantungnya tidak stabil, dok.
Suster, siapkan suntikan. Baik.
Dia juga semakin melemah.
Suster, cepat naikkan oksigennya, cepat!
Suster, yang di leher, suster. Kelihatannya pasien ini
Tidak bisa bertahan.
Gimana ini?

Kok melamun?
Sedih dan menyesal ya tidak bisa melihat Amira yang dirawat di rumah sakit. Ya kan?
Ngaku aja lah Aini, kamu tuh sudah kepergok.
Ya kan? Kamu kepikiran dengan dia?
Kamu sadar nggak sih?
Aini, sadar nggak?
Dengan adanya kamu ngurusin anak mantan pacar kamu itu.
Cowok kecintaan kamu itu sama saja mengkhianati Mas Prabu.
Kamu itu kan suka sama Mas Prabu karena suami saya sangat kaya, ya kan?
Kamu suka dengan hartanya dan kamu takut hidup miskin, ya kan?
Makanya kamu jual diri, mau jadi istri mudanya.
Kamu kan tahu Mas Prabu itu udah punya istri, yaitu saya.
Kalian aku ngomong kayak gitu sih?
Aku nggak pernah punya pikiran kayak gitu, Kak.
Selama ini aku ikhlas jadi istrinya Mas Prabu.
Gak ada hubungannya sama harta.
Ikhlas kok masih mikirin mantan.
Masih ngurusin anaknya mantan lagi.
Ngapain coba seperti itu?
Atau jangan-jangan sebenarnya kamu sekongkol dengan mantan kamu?
Untuk merebut semua harta suami saya.
Tapi tiba-tiba tidak berhasil karena mantan kamu itu keburu mati. Ya kan?
Perempuan yang biasa aja.
Kak Lena, cukup, Kak.
Kak Lena boleh selama ini menekan aku sama Zaira.
Tapi kalau sampai fitnah aku kayak gini, aku nggak terima, Kak.
Kalau Kak Lena merasa lebih segala-galanya dari aku.
Kenapa kalian iri sama aku?
Kenapa kalian harus merasa terancam dengan keberadaan aku?
Sampai jumpa.